Dalam waktu 3 tahun berturut-turut, Denmark menduduki peringkat teratas sebagai negara paling tidak korup di dunia.
Selain itu, meski terpisah jarak yang cukup jauh, Indonesia dan Denmark ternyata memiliki hubungan bilateral yang cukup erat dan juga beberapa kesamaan.
Simak perbincangan anchor CNN Indonesia Maggie Kalista bersama Duta Besar Denmark untuk Indonesia, Rasmus Kristensen.
Salah satu negara Eropa yang menjalin hubungan bilateral dengan Indonesia adalah Denmark.
Seperti halnya Indonesia, Denmark adalah negara yang mengutamakan sektor pertanian dan kemaritiman.
Sebagai negara maritim, Denmark turut memanfaatkan permukaan laut untuk energi terbarukan.
Yaitu dengan menggunakan kincir angin lepas pantai untuk memenuhi.
Hampir separuh dari kebutuhan listrik di daratan.
What are the main industry that support Denmark economy? The Danish economy is really based.
kita adalah negara maritim yang besar sebenarnya negara pembelian yang ke lima terbesar di dunia
Shipping is one of them. We're a big maritime.
energi terbaru solusi lingkungan dan makanya makanan dan pembuatan
Solutions, and not least food and agriculture. Denmark is a country that
Produces food for 3 to 4 times as many people as we are. Okay, so when you talk about the renewable technology, renewable energy, we can see here you have a decoration here.
Can you please explain a bit about this one? Yes, this is.
A wind turbine done in Lego, the famous toy company coming from Denmark. But Denmark is
Famous for using wind power in our electricity generation. Almost 50% of our energy today.
Than the alternative like coal or other fossil fuels. Optimalisasi perekonomian maritim, pertanian, serta energi terbarukan terbukti ampuh.
Menggenjot perekonomian Denmark. Tahun ini beberapa situs statistik seperti World Population.
Denmark termasuk 10 negara terkaya di dunia.
Penilaian dilakukan berdasarkan proyeksi produk domestik.
Ekonomi ini disertai penerapan pajak yang tinggi.
Penerapan tarif pajak di Denmark mencapai lebih dari 40%. Denmark.
Is one of the richest.
In the world. But also Denmark applies one of the world's highest tax rates, like around 45%, if I'm not
Too. I still pay tax in
It's actually, it's more in the range of the
40s that you mentioned, but of course it's a progressive tax system.
So the more you earn, the
jadi tentu saja banyak orang bertanya kepada orang danes
Ask that question to Danes, like, how can you accept paying such high tax?

That for all Danish citizens, when they pay tax, they get a lot in return.
So for a Danish citizen growing up or a person growing up in Denmark,
Then healthcare is free, education.
So many things, childcare, if you have.
Are provided by the government for free.
So that means that all Danish citizens feel they get a lot in return.
For the system. So if
If you compare, for example, with an average family.
In a country like
The United States, where you have to save up yourself for your kids' college education.
You have to have an expensive insurance to cover healthcare and so on.

Pajak juga diterapkan untuk pembuangan limbah.
Seiring komitmen Denmark untuk menjaga lingkungan.
Perusahaan mainan Lego yang merupakan salah satu merek terbesar di Denmark.
Memilih mendaur ulang limbah plastiknya.
Nilai lebih Denmark dalam indeks persepsi korupsi turut menjadi perhatian dunia.
But I have a very last questions on this topic.
Because we know that Denmark is the least corruption country.
The world. One of the least, I would say that.

Or 2018. We're back as number one. Yeah.
Riset Transparency International menunjukkan.
Denmark merupakan negara yang paling tidak korup di dunia dalam 3 tahun terakhir.
Tim Liputan, CNN Indonesia.